Komplotan Iqbal yang menyerang Pak Al.
Dan Jessica yang disebut di chat itu.
Kalian sedang apa?
Dan cari siapa di sini?
Enggak, kami.
Kalau memang tidak ada urusan.
Silakan keluar dari sini.
Ada Aldebaran di sini juga.
Tapi kayaknya dia nggak lihat Jesse.
Om, saya barusan ngelihat mobil Om Irfan nih di Stanford Cafe.
Oh ya? Saya barusan dari sana juga.
Oh, sendirian aja, Om.
Om, lagi sibuk nggak? Saya pengen ngobrol-ngobrol sebentar.
Kalau memang ada waktu bisa ngobrol sebentar di Sunlight Cafe sini. Gimana?
Lain kali aja ya. Saya ada meeting soalnya.
Om Irfan seperti menghindar dari gue.
Aldebaran pasti udah curiga sama saya.
Makanya dia ngajak ketemu. Saya harus lebih waspada.
Habis ngantar Andin ya, Pak?
Oh iya. Saya pesan minum dulu ya. Tadi saya makan kesel. Sebentar.
Oh iya, Andin kan juga ikut rapat. Kangen gue ketemu sama dia.

Terus gue foto, gue kirim ke Andin supaya Andin bisa lihat fotonya.
Lu udah dapet jawaban dari Bang Iqbal?
Semalam sih ada chat masuk ke handphone gue.
Bilangnya dari Iqbal.
Lu baca aja sendiri.
Anwar, ini gue Iqbal. Tolong lo ke kantor polisi besok.
Bilang sama Henry, jangan coba-coba bocorin rahasia gue soal Jessica.
Atau dia akan menyesal.
Ajar Bang Iqbal.
Jadi ini maksudnya, Bang Iqbal nggak bisa keluarin gua dari sini.
Jadi itu Henry.
Kayaknya saya pernah lihat orang itu.
Polisi pernah kirimin ini ke saya.
Henry ini bagian dari komplotan Iqbal yang menyerang Pak Al.
Dan Jessica yang disebut di chat itu pasti Bella.
Kalian sedang apa dan cari siapa di sini?
Kalau memang tidak ada urusan, silakan keluar dari sini.
terima kasih pak
Kamu jadi kebawa bawa masalah ini.
Sampai tadi ditegur juga sama polisi.
Gak apa-apa, Mas. Aku seneng tahu nyelidikin sama kamu.
Terus kita sekarang mau ngapain lagi?
Ya, sekarang kita tunggu orang tadi.
Ada yang mau saya tanyain ke dia.
Anda siapa ya?
Mas yang nemuin handphone saya kemarin kan ya di kafe?
Saya minta maaf sebelumnya.
Karena saya sempat baca chat yang masuk ke HP Anda.
Seseorang yang bernama Iqbal.
kenapa emang ya
Saya ada urusan sama dia, Iqbal.
Anda bisa kasih tahu saya.
Di mana Iqbal?
Sebelumnya saya minta maaf ya.
Saya nggak tahu yang namanya Iqbal itu di mana sekarang.
Saya hanya menitipkan pesan Henry ke Iqbal.
Karena Henry di penjara.
Jadi nggak megang handphone.
Menitipkan ke mana?
Ke pengawal rumahnya Bos Iqbal.
Rumahnya Bos Iqbal.
Mas ada urusan apa ya?
Saya nggak mau ikut campur terlalu jauh.
Pak, pak, pak.
Tolong sebentar ya.
Saya ada urusan sama Iqbal.
Dan saya janji sama Anda.
Saya nggak akan menyeret Anda dalam masalah ini.
Jawab pertanyaan saya.
Di mana rumahnya Bos Iqbal.
Cuma itu yang saya bisa kasih tahu.
Hah?

Mas.
Kalau benar itu rumahnya Om Irfan, apa mungkin Om Irfan pelaku teror keluarga Alfahri?
Ini terlalu berbahaya.
Lebih baik saya nggak libatin Catherine untuk masalah ini.
Iya. Tadi dia bilang kalau rumah bosnya itu di.
Saya juga nggak tahu. Nanti saya coba cari.
Baru setelah itu saya cari alamatnya.
Kok kamu doang sih? Aku ikut dong, Mas.
Kat, kamu kan dicari kakak kamu.
Dan kamu juga harus ke kantor loh, ya kan?
Yaudah yuk, saya antar.
Saya nggak boleh berhenti menyelidiki.